Tadi loh.
Enggak, baru. Ini pesantren apa hutan?
Mau jadi santri mau jadi Tarzan.
Udahlah, nggak usah nanya-nanya lah. Ya.
Biar gak ada yang curiga.
Masuk, masuk, masuk.
Si Ovi ke mana ya?
Pagar kok kebuka begini nih?
Jangan-jangan ada yang kabur nih.

Tarzan. Udahlah, nggak usah nanya-nanya lah.
Biar gak ada yang curiga.
hebas juga kita
Nah lu Poy, bisa balik lagi ke pasar.
Lu kuasain lagi pasar.
Lu.
Ya kan? Lu merdeka.
Lu jadi anak punk lagi dah.
Kan saya ke pesantrennya juga bareng sama dia.
Bocah kayak gitu lo pikirin, ngapain?
Dia udah tobat.
Kita doain aja biar tuh anak jadi anak yang solid pesantren.
Biar dia husnul khotimah matinya.
Moga kagak digulung sama malaikat.
Cabut yuk, pagi nih.
Yuk, yuk, yuk.
Selesai dia.
Jagailah anakku Apoy.
Karena Engkaulah sebaik-baiknya penjaga.
Emak kangen sama lo.
Dari tadi emak hatinya kagak enak mulu nih.
Mudah-mudahan lo di pesantren gak ada papi.
Bro. Cek dulu, cek dulu, cek dulu. Eh.
ah tuh kan
Diridoin kabur sama Patin.
Ini gara-gara orang tua kita pada kagak redo, kita kabur dari pesantren.
Nih kempes, bro, kempes, bro.
Ya perasaan tadi gak apa-apa deh.
Lo berdua ada-ada aja, masih percaya aja sama gituan.
Bawa serep nggak?
Ada sih, ntar gue ambil dulu.
Udah gampang ini mah.
Kalau udah beres juga bisa jalan lagi.
Bro, jangan lama-lama, bro.
Gagal kabur dari pesantren ini mah.
Udah, Ang, slow aja, nggak usah dipikirin.
Lu pada bantuin dong.
Buset, ini parah banget.
Mam, dua man, man.
Suka iseng gua kalau sendiri.
Ah, bilang aja lo takut.
Berani kan kita berdua.
Mau ke mana ente?
Waduh, bisa berabe nih.
Bangun, bangun, semuanya bangun.
Ini pada ke mana?
Pada ke mana ya mereka ya?
Bisa berapa ini urusan sama Faruk?
Gawat nih, Bang.
Si Pengki sama temen-temennya kagak ada di kamar, Bang.
Fade ke mana?
Tumben-tumbenan orang urakan ke masjid duluan ya.
Moga mereka benar-benar taubat.
Ah, mau ke mana lo?
Apaan sih?
Ya salam. Antum dari mana?
Aneh ketemu dia di gerbang nih, Bang.
Dia mau kabur.
Eh, lo jangan asal jeblak ya.
Gue cuma mau balik ke kamar.
Lu ngejar-ngejar gue kayak maling gue.
Mana teman-teman antum yang lain?
Pada ngomong apa sih, gue bingung dah.
Ada di kamar.
Lihat di kamarnya.
Kagak ada sama sekali teman-teman antum.